Sejak 3 Februari 2020, penindakan tilang elektronik bagi pengemudi sepeda motor resmi diberlakukan.
Ada 12 kamera CCTV di kawasan Sudirman, Thamrin, dan juga di koridor 6 jalur Transjakarta.
Yang digunakan sebagai alat untuk merekam sejumlah pelanggaran lalu lintas. Dan ini dia mekanismenya.
Kamera-kamera ini tak hanya berfungsi sebagai kamera pengawas biasa.
Tapi juga mendeteksi plat nomor dan momen pelanggaran oleh pesepeda motor.
Mulai dari tidak mengenakan helm, melanggar marka jalan, menerobos lampu merah,
Atau menggunakan ponsel saat mengemudi.
Tangkapan gambar akan terhubung ke pusat data Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Petugas kemudian akan mengirimkan surat konfirmasi ke pemilik kendaraan.
Yang harus dijawab dalam waktu 7
Setelah itu, pemilik kendaraan akan mendapatkan kode virtual untuk membayar denda tilang.
Sesuai dengan jenis pelanggaran ke bank yang sudah ditunjuk.
Jika tidak dibayar, STNK kendaraan akan diblokir sehingga tidak bisa melakukan perpanjangan.
Sistem ini sama dengan tilang elektronik untuk mobil yang sepanjang 2019 lalu.
Merekam 25.000 pelanggaran di kawasan Sudirman.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya mencatat,
Pada hari pertama penegakan tilang elektronik ada 161 pelanggaran oleh pesepeda motor.
Yang terekam kamera ETLE.
Paling banyak tetap melintas jalur busway.
Itu masih terjadi pelanggaran melintas jalur busway sebanyak
55 ya. Tilang elektronik nyatanya memang membuat mayoritas pengemudi sepeda motor menjadi lebih tertib. Bisa Anda
Ketika lampu merah mereka berhenti di belakang garis pembatas.
Dan mereka tumbang.
Di sana masih tampak juga ada beberapa pengemudi sepeda motor yang tampaknya masih belum mengetahui.
Tilang elektronik bagi sepeda motor ini.
Tilang elektronik buat sepeda motor, Mas udah tahu?
Belum tahu, Pak.
Mudah-mudahan ke depannya lebih baik lagi aja, Mbak.

oh sudah dekat kemarin
Kita tertib dalam berlalu lintas.
Saat ini, tilang elektronik untuk sepeda motor maupun mobil baru berlaku untuk kendaraan dengan nomor polisi B.
Wilayah hukum Polda Metro Jaya.
Kepolisian akan menambah 45 unit kamera pengawas untuk tilang elektronik.
Yang nantinya akan dipasang di kawasan lain seperti di Kota Tua, Slipi, dan Cempaka Putih.